Halo, selamat siang semua. Saya Mayfri Syari.
Dan kali ini topiknya tuh tentang satu hal yang kayaknya bisa dibilang sekarang lagi menjadi apa ya, hype-nya.
Lagi menjadi salah satu gaya hidup juga bagi masyarakat di masa pandemi seperti sekarang.
Nah, ini sesuai temanya. Saya coba, ya ini dia, agak kepotong ya, tapi judulnya hari ini adalah, atau temanya adalah Goesin Aja.
Nah, kita akan ngobrol nih sama Dokter Andika Raspati tentang sebenarnya gimana sih panduan aman untuk bisa tetap sehat berolahraga.
Tapi juga nggak jadinya bikin kita was-was gitu.
Aman gak sih kira-kira kalau olahraga atau sepedaan pakai masker?
Terus jaraknya seberapa.
Jauh sih yang sebenarnya dianjurkan gitu.
Terus seberapa aman atau seberapa lama durasi aman untuk berolahraga setiap harinya.
Nah, kita akan langsung ngobrol nih sama Dokter Dika yang udah gabung sama kita hari ini.
Saya coba cek ya, soalnya ini Dokter Dika tadi udah gabung nih, sebentar.
Terima kasih ya semuanya udah mau join.
Ini Dokter Dika udah standby nih.
Halo, Mbak Dika.
Halo semuanya.
Ya ampun, terima kasih, kita matching nih kayaknya, Dok, warnanya.
Kok kita nggak janjian padahal ya.
Ya memang karena kita nasionalis mungkin Mbak, jadi merah.
Oke, boleh lah.
Gimana nih, Dok, sekarang?
Ini baru nyampe rumah nih, baru banget nyampe rumah.
Tadi habis ada acara ya sebelumnya?
Iya, habis di rumah sakit.
Dari rumah sakit berarti masih tetap bertugas di masa pandemi kayak gini.
Masih tetap setiap hari ya dok ya?
Aku dari waktu pandemi lagi hot-hotnya itu aku cuma WFH atau libur 2 minggu gitu kurang lebih.
Langsung sampai sekarang masih.
Sampai sekarang ya, Dok.
Mbak Mei sehat?
Jadi kan dokter ini sehat, alhamdulillah.
Kan kalau definisi WHO harus semuanya ya, dok ya.
Fisik, mentalnya juga, sosialnya juga ya kan.
Iya, sosial sehat, sehat ya sosialnya ya.
Walaupun ada physical Mantap.
Tapi bukan berarti social distancingnya harus.
Terdampak ya dok ya.
Makanya namanya diubah dari social distancing menjadi physical distancing.
Ini kita disclaimer dikit ya dok.
Kita berdua di sini waktu live Instagram nggak menggunakan masker karena memang kita di satu ruangan.
Yang di ruangan ini sebenarnya aku juga sendiri.
Dokter Dika juga sepertinya seperti itu.
Tapi kita selalu membawa masker ke mana pun pergi.
Harus digunakan ketika kita berjumpa dengan orang lain ya dok ya.
Ini sesuai tema nih, Dok.
Gak usah lama-lama, kita langsung akan bahas soal gowesin aja.
Ini kan kalau Dokter Dika sebagai apa ya, salah satu bagian juga dari Indonesia Cyclist Federation ya dok ya.
Kayaknya pas banget ya untuk ngebahas satu fenomena yang kayaknya semua orang melakukannya.
Saya sendiri nih jujur, saya tuh sebenarnya awalnya nggak bisa naik.
Sebenarnya awalnya nggak cari sepeda.
Tapi saya belajar.
Untuk bisa ikut sepedahan gitu.
Karena sebagai olahraganya kan.
Tapi ada satu momen kemarin tuh saya coba rute yang mungkin ramai ya kemudian dilalui sama orang-orang gitu.
Itu jadinya parno sendiri sih, Dok.
Karena ternyata masih rame tuh kan, jaga jaraknya jadi sulit diterapkan.
Gitu. Jadinya pengen cepet-cepet cari rute yang sepi aja.
Nah, hari ini tuh lebih pengen ngebahas itu, dok.
Kira-kira gimana sih?
Pertama, aku mau sekali lagi mengingatkan kepada semuanya, teman-teman yang nonton.
Jangan lupa bahwa corona masih ada.
Itu dulu deh.
Ya, tapi orang banyak juga yang salah tangkap jadi sudah kembali ke normal.
Tapi kita benar-benar harus selalu ingat bahwa sekarang itu corona masih ada.
Angkanya juga masih naik.
Tapi kita sudah harus beraktivitas kembali.
Dan kita harus menerapkan berbagai macam protokol untuk bisa memutus rantai penularan si corona ini.
Nah, kembali tadi ke pertanyaan Mbak Mei. Ya.
Kalau kita bicara keluar untuk berolahraga.
Sebenarnya nih ya,
Ini secara hakikatnya nih.
Waduh, bahasanya tinggi banget nih hakikat.
Hakikat itu kalau kita bicara yang namanya orang keluar buat olahraga itu beda, Mbak Mei.
Sama kita bicaranya keluar buat belanja, ya kan.
Kalau kita keluar rumah untuk keperluan lain.
Contoh kayak tadi, misalnya contoh belanja kita beli ke rumah.
Kita kerja misalnya, atau kita let's say apa pun itulah.
Pasti kita kontak sama orang kan?
Pasti kita harus berinteraksi sama orang lain.
Jadi itu yang membedakan.
Kalau kita bicara kita olahraga.
Sebetulnya secara tadi yang aku bilang hakikatnya.
Olahraga itu kan dia bisa dilakukan secara sendirian aja sebenarnya.
Dalam arti nggak perlu kontak orang lain.
Nggak perlu berombong-rombong gitu.
Makanya kenapa buat teman-teman yang memang udah penat banget di rumah gitu kan ya.
Karena memang kan kalau kita bicara paling safe,
Sampai sekarang yang paling safe ya adalah olahraga di rumah sebenarnya.
Kalau mau diadu nih.
Ya kan, yang paling safe adalah olahraga di rumah.
Tapi kan banyak banget orang-orang yang.
Dok, aduh gila, gue udah penat banget dok buat di rumah.
Gue udah gak bisa lagi kiri tembok, kanan tembok gitu kan.
Udah aduh pengen keluar ya udah nggak tahan.
Ya udah keluar rumah deh, monggo.
Tapi ingat tadi.
Kita mesti senantiasa jaga jarak.
Ke tempat yang rame gitu kan.
Sekarang orang tuh banyak orang yang keluar.
Iya, dan tadi kembali kepada hakikatnya olahraga.
Kita tuh pengen ngapain sebenarnya?
Pengen olahraga untuk sehat.
Atau emang pengen social needs gitu.
Pengen social gathering gitu kan.
Nah, makanya kenapa kita kalau misalnya emang pengen keluar rumah.
Untuk olahraga ya saranin tempatnya sepi-sepi aja.
Jangan ke tempat yang emang rame gitu kan.
Contoh, aku ada satu tempat yang aku nggak mau sebut namanya ya.
Aku inisialnya aja GBK gitu misalnya.
Nah, itu Inisial ya dok ya.
Aku nggak sebut nama.
Mana kalau satu tempat itu emang selalu rame ya dok.
Padahal sebenarnya bisa.
Olahraga bisa di mana aja.
Kita kemarin ngeliat tuh begitu, tempat itu begitu.
Begitu dia buka awal-awal.
Itu kan ngantrinya kayak dulu.
Zamanku dulu nonton ini.
Petualangan Sherina dulu tuh.
Ngantrinya panjang banget.
Waduh, tua banget.
Gue gila. Nah, jadi, nah itu kan apa namanya, menunjukkan bahwa banyak banget orang yang emang.
Olahraga itu lebih karena pengen social social needs sih gitu.
Jadi kalau kita kembali ke soal tadi corona.
Kita sebisa mungkin dalam tanda kutip menjaga dan membatasi soal si social needs ini gitu.
Jangan terlalu kita misalnya nih.
Gowes tadi rombongan-rombongan rame-rame gitu kan.
Cari tempat yang sepi.
Setuju. Jadi coba kayak cari tempat yang nggak usah jauh-jauh juga lah.
Kayak di komplek rumah gitu misalnya kan.
Atau misalnya di tempat yang memang sepi.
Yang memang kita bisa jaga jarak.
Karena jaga jarak ini memang protokol yang utama sebenarnya.
Apalagi kemudian sekarang tuh, gimana dok?
Ya, jaga jarak.
Tadi apa namanya, kemudian juga misalnya tempat rame.
Memang kita harus ke tempat rame.
Itu tadi pakai masker sebenarnya mau nggak mau.
Karena kita ke tempat yang rame kan.
Makanya mendingan ke tempat yang sepi-sepi aja gitu.
Nah, tapi kalau ngomongin soal olahraga pakai masker.
Kan beberapa waktu belakangan ini juga sempat ada beberapa contoh kejadian gitu.
Ada yang tiba-tiba meninggal gitu kan.
Terus ada yang sesak nafas itu lagi berolahraga gitu, Dok.
Karena dia pakai masker. Nah.
Sebenarnya hukumnya berolahraga menggunakan masker ini gimana, Dok?
Oke, jadi gini.
Tadi ya, buat teman-teman yang memang lebih memilih untuk berolahraga di tempat yang rame.
Tempat umum yang crowded tadi kan.
Mau nggak mau, terpaksa, suka nggak suka, itu mesti pakai masker jadinya.
Tapi, nah, karena tadi kan kita bicara transmisi kita.
Kemudian juga dari segi apa namanya resiko penularannya tadi ya.
Sama dari peraturan pemerintah kan juga mesti pakai masker jadinya kan di tempat seperti itu.
Nah, jadi mau nggak mau mesti pakai masker.
Tapi kalau misalnya kita mau bahas nih.
Sebenarnya kita bisa mengatur intensitas kita.
Kita bisa mengatur.
Teman-teman yang misalnya biasa lari ya.
Kalau teman-teman pelari mungkin paham pace sebutannya.
Tapi aku mungkin pakai istilah yang lebih umum, kecepatan deh.
Misalnya biasa lari 10 km per jam contoh.
Kemudian dia nyobain lari pakai masker.
Jangan laris cepat itu dulu.
Mungkin larinya bisa dibikin lebih lambat gitu.
Atau bahkan jalan cepat dulu misalnya.
Jalan santai dulu misalnya.
Di mana kita membuat tubuh kita jangan terlalu lapar oksigen.
Semakin kita ngebut.
Kalau lari, kalau sepedahan juga sama ya.
Semakin kita goesnya cepet.
Semakin kita pilih jalan nanjak.
Itu kan oksigen makin banyak.
Artinya kalau misalnya pakai masker susah kan dapat oksigennya.
Nah, aku mau komen sedikit, Mbak Mei.
Soal yang tadi Mbak Mei bilang ada yang meninggal.
Ini kita flashback sedikit nih ke beberapa tahun lalu.
Pada kejadian angka event di apa event olahraga.
Dalam satu tahun kita ada kasus sekitar 10 orang yang meninggal.
Apakah di antara 10 itu ada yang pakai masker?
Jadi sebenarnya meninggal saat olahraga itu.
Mau pakai masker nggak pakai masker.
Itu bisa terjadi.
Dan lebih Biasanya faktornya apa sih?
Jadi biasanya orang-orang yang apa namanya?
Mereka itu akhirnya meninggal saat olahraga.
Karena mereka tidak paham.
Betul di mana limit mereka.
Gitu kan contoh.
Orang baru misalnya let's say baru mulai kemarin nih.
Mau sepedahan baru beli sepedanya masih bau bau pabrik gitu kan.
Terus dipakai ngebut-ngebutan sama dia sampai misalnya keluar kota gitu.
Misalnya keluar angkasa gitu.
Nggak ditahapin gitu loh.
Sehingga dia nggak terbiasa tapi dikasih beban yang tinggi.
Ini juga perlu diingat nih.
Ada beberapa orang.
Ya memang dia punya penyakit.
Contoh penyakit jantung yang memang paling sering.
Yang dia nggak sadar dia punya penyakit jantung.
Karena memang ada beberapa kondisi jantung yang nggak bergejala.
Kenapa kita sarankan kalau mau mulai itu.
apalagi kalau misalnya memang udah mulai ada gejala nih
Kayak suka nyeri dada kan.
Ko, aku dong.
Saya kalau misalnya capek dikit suka sakit dadanya ya.
Atau misalnya pernah suatu ketika lagi jalan kok.
Kayak hilang keseimbangan.
Itu jangan-jangan dari jantung juga bisa.
makanya mungkin dipakai dulu
Dulu gitu. Kalau kehilangan keseimbangan tuh bukan berarti.
Aduh, lagi banyak masalah nih kayaknya.
Ya dok ya. Itu bisa jadi.
Lagi tidak ada tempat bersandar begitu ya.
Lagi kehilangan tempat bersandar gitu kan.
Bisa sih.
Goyang, Harus tetap ditarik lagi kalau bisa aja itu.
Tubuh kita memberikan sinyal ya dok ya.
Memberikan sign gitu kan dok ya.
Dan yang paling baik, kita singkirkan dulu kemungkinan terjeleknya.
Wah, jangan-jangan jantung gue kenapa-napa nih gitu kan.
Nah, cek dulu aja.
Jadi kita tahu, oke.
Gue punya penyakit atau punya masalah dengan jantung gue misalnya.
Atau masalah lain ya.
Ya memang untuk olahraga mesti hati-hati nih.
Cuma boleh begini.
Cuma boleh begitu.
Mau beli segini segitu.
Berarti to do listnya ketika kita mau.
Soalnya kan kalau ngomongin COVID nih.
Salah satu hal yang penting juga menjaga daya tahan tubuh ya dok ya.
Nah, itu dia.
Berarti sebelum mulai apa pun berolahraga, kita kenali diri kita dulu.
Kira-kira kondisi tubuh kita seperti apa.
Dan penting juga berarti ya dok ya untuk kita check up gitu.
Periksakan ke dokter.
Kondisi fisik kita seperti apa gitu ya, Dok ya?
Apalagi sudah ada kayak kok kayaknya ada yang nggak biasa nih gitu kan.
Ada yang aneh nih sama tubuh saya.
Orang tadi yang aku bilang.
Nggak ada gejala aja bisa kena kok.
Apalagi yang udah mulai ada gejala-gejala, jangan disepelein lah.
Banyak orang kita gini, Mbak.
Kadang-kadang aku suka ngeri.
Atau paling, ah ini mah biasa gitu.
Nah, itu yang kadang-kadang orangnya akhirnya skip.
Dan akhirnya lupa ya.
Wes kalau emang udah kejadian ya kejadian deh.
Nah, tapi kalau ngomongin soal durasi.
Ini kan pasti bervariasi tiap orang ya dok ya.
Durasi, terus juga.
Karena kaitannya dengan endurance gitu kan.
Tapi kalau di rata-rata gitu.
Biasanya berapa lama?
Waktu maksimal kita untuk bisa berolahraga.
Termasuk bersepeda nih ya dok ya khususnya.
Dan kira-kira cara ngebaginya gimana tuh, Dok?
Untuk mengenali diri kita.
Misalnya seperti saya pemula gitu kan.
Pas baru mulai tuh.
Bisa belajarnya tuh berapa lama dulu gitu.
Nanti baru naik.
Atau seperti apa, dok?
Jadi gini, Mbak.
Kita kan kalau bicara sepeda.
Itu merupakan sebuah bentuk latihan kardio.
Respirasi sebutannya.
Sama kayak mirip lari.
Yang lagi hits juga sekarang gitu kan.
Nah, yang namanya kegiatan atau aktivitas fisik yang sifatnya kardiorespirasi.
Matok itu, Mbak.
Kita punya angka 150 menit dalam seminggu.
Itu patokan dasarnya tuh.
Itu yang kalau kita mau bikin orang sehat.
Kalau kita mau bikin orang sehat,
Nggak penyakitan gitu ya.
Seger, buger badannya.
Itu 150 menit dalam seminggu.
Tapi jangan gini.
Banyak orang-orang yang jadi kita sebutnya weekend warrior, Mbak.
Senin sampai Jumat atau Sabtu dia jadi kaum rebahan.
Jadi kaum mageran.
Begitu Minggu dia jadi Sparta gitu.
Nah, itu hati-hati.
Kita juga nggak sangat tidak merekomendasikan.
Jadi kalau bisa.
Kasih angka 150 menit jangan dilahap sekaligus.
Motor ya.

Kita saranin sekitar 3 sampai 5 kali seminggu.
Bicara persesinya nih.
Kalau kita 3 kali berarti 50 menitan.
Kalau kita 5 kali ya sekitar.
Berarti ya, setengah jam.
Setiap harinya ya dok ya.
Dan memang kebetulan kalau kita bicara.
Yang membuktikan bahwa olahraga itu dia bisa.
Khususnya saat corona kayak sekarang?
Itu memang angkanya itu berada di angka sekitar 30 sampai 45 menitan.
Jadi saranku ya segitu aja izinnya.
Per hari ya dok ya?
Harus Resesi.
Hari jadi kaum rebahan.
Harinya dihajar tuh kan.
satu ratus lima puluh menit cuma dibagi dua aja
Itu justru bakal membuat.
Badan kita kaget gitu ya, Dok, ya?
Iya, benar, kaget.
Jadi ayam ayam ayam gitu.
Jadi bikin jadi sakit-sakit badannya.
Atau tadi yang ngerinya kalau sampai ke jantung dan sebagainya.
itu yang kita takutin
Tapi sebenarnya kalau ngomongin jantung,
Sepeda ini juga sebenarnya punya manfaat ya dok ya.
Untuk kesehatan jantung dong.
Karena kan dia kardio juga ya dok ya.
Jadi gini, Mbak Mei.
Kalau kita bicara.
Atau latihan fisik deh.
Itu tuh kita bisa bilang dia itu kayak.
Dua mata pedang.
Kayak dua mata pedang.
Si olahraga ini bisa menguntungkan buat kita.
Bisa juga merugikan buat kita.
Makanya kenapa kita selalu bilang yang namanya latihan fisik itu.
Itu tuh kita.
Bener-bener butuh didosisin.
Mami pasti pernah ke dokter dong.
Berobat gitu ya.
Pasti kan berobat sama dokter dikasih.
Ini Mbak Mei buat obat penurun panasnya.
Nah, itu kan ada.
Aturan mainnya tuh?
Kan nggak ada dokter ngomong.
Ini obatnya suka-suka dah.
Mau dicemilin juga boleh.
Kita mesti punya dosis.
Kalau misalnya dosisnya itu dia bagus,
Sesuai dengan orangnya.
Sesuai dengan kemampuannya.
Itu maka dia menimbulkan efek yang positif.
Kalau bicara latihannya sepeda.
Tadi yang sifatnya kardio.
Orang yang olahraga kardionya pas.
Takarannya cocok gitulah.
Itu dia akan dapat menimbulkan efek positif.
Pada kebugaran jantung dan paru-paru.
Ada orang-orang yang dia sehat.
Tapi begitu naik tangga dua lantai.
Udah nggak kuat.
Udah ngap gitu kan.
Jadi ya itu berarti nggak bugar.
Atau misalnya orang baru jalan dikit.
Baru berapa ratus meter.
Udah mesti berhenti dulu.
Jadi emang nggak bugar.
Ternyata penelitian menunjukkan orang yang rutin latihan kardio bisa mencegah justru.
Kalau dosisnya pas.
Berarti balik lagi ke
150 dibagi.
Nah, tapi ini kembali ke pertanyaan Mbak Mei tadi.
Yang awal-awal juga sempat nanya.
Kalau gue baru mulai gimana?
kalau gue baru mulai gimana nih

150.

Kita mau nyampe segitu tuh, Mbak.
Tapi banyak orang yang
Dok, kayaknya gue 3 kali udah syukur tuh dok seminggu.
terus kayaknya kalau gue mesti lima puluh menit
Kayaknya gue gak kuat deh.
Gue 20 menit udah mulai kunang-kunang.
Kalau dulu berapa ya?
Orang baru mulai.
Emang dia biasa.
Bisa rebahan doang gitu.
Nyobain deh gue olahraga.

Udah mulai berasa tuh dia.
Jadi oke, silakan.
Kali 15 misalnya contoh.
Atau 20 misalnya contoh.
kan tiga kali lima belas baru empat puluh lima
Gue masih jauh.
Besok minggu depannya.
Tadi 15 bisa kan?
Nanti 20 minggu depan mungkin.
Terus minggu depan lagi bisa 3 kali jadi 4 kali.
Manusia itu punya kemampuan adaptasi.
Tubuhnya itu bisa beradaptasi dengan beban.
jadi itu makanya dikasih
Tapi butuh waktu.
Jadi bertahap ya, Dok, ya.
Balik lagi ntar.
Takutnya dampaknya malah buruk buat kesehatan ya.
Harapannya bisa buat sehat.
Mungkin nggak sih dok olahraga itu bisa merusak tubuh justru dok?
Kalau dosis Bisa.
Aku ada satu kondisi ya.
Kalau kita tadi bicara.
Maka kan dia jadi ngasih efek positif.
Jadi badannya enak.
Kemudian jadi happy.
Ya, jadi happy juga penting tuh.
Endorfin naik ya.
jadi kayak pake skincare gitu

Yang setiap hari berolahraga 150 menit.
Oh enggak ya?
Ya, muka aku glowing gak sih?
Nggak butuh skincare. Ini kayaknya filter kamera sih.
Lebih ke arah filter kamera kayaknya.
Kalau kita bicara orang yang kan.
Harusnya gitu tuh.
Yang harus kita pas ya.
Bikin dia happy.
Kemudian dia sehat.
Kalau kita tadi.
Yang kita bicara dia berlebihan.
Ada yang namanya overtraining syndrome, Mbak Mei.
Overtraining syndrome ini merupakan kondisi.
Kumpulan gejala yang muncul.
Akibat orang berlatih secara berlebihan.
Apa aja gejalanya?
Dia opposite dari efek positif yang diharapkan.
Jadi moodnya jadi senggol bacok, Mbak.
Orang tuh overtraining.
emosi pun jadi kayak mood swing
Jadi kayak aduh kok nggak nyaman.
Body gue nggak enak.
Terus badannya sakit-sakit.
biasanya kan orang kalau tadi yang gue bilang
Kalau di Chefers kan enak seger gitu ya.
Kayak badan lentur gitu.
Terus kemudian juga jadi gampang sakit.
Jadi karena apa?
Orang yang overtraining.
Dikatakan imunnya turun.
Nah, ini yang ngeri nih.
Di era corona itu kita takutnya orang yang overtraining tadi.
Dia malah bikin imunnya drop.
Malah jadi gampang.
emang kena virus
Termasuk corona itu.
Terus jantungnya juga tadi.
Jadi kalau dia terlalu berlebihan.
Bukannya jadi bagus.
Tapi malah jadi masalah gitu.
Jadi berkebalikan sama yang kita harapkan.
Kalau kita berlebihan gitu, Mbak.
Jadi dosisnya harus pas.
Tapi kan dok kalau ngomongin badan sakit-sakit.
Kan biasanya terutama untuk pemula nih.
Pasti suka ngerasa.
Aduh, ini kayaknya karena udah jarang olahraga gitu kan.
Itu hal yang wajar nggak sih, Dok?
Karena ada beberapa pertanyaan juga nih dok.
Yang masuk.
Soal kondisi seperti itu.
Kalau kita bicara nyeri-nyeri.
Berarti rasa-rasa sakit yang dirasakan pada saat.
Pada setelah berolahraga terutama.
DOMS itu singkatan dari.
Jadi soreness itu nyeri ya maksudnya?
Dia tuh delayed.
Kayak pesawat delay lah.
Berarti kan ketunda gitu ya.
Orang-orang yang baru mulai nge-gym.
Orang-orang yang
Baru gowes. Ah.
Itu kan kadang-kadang misalnya.
Siang atau sorenya deh.
Nggak enak badannya.
Nah, itu tuh sebenarnya merupakan sebuah kondisi.
Disebut dengan dorm study.
Dan itu sebenarnya.
Nggak perlu terlalu dipusingin sebetulnya.
Dongs itu tuh.
Dia bakal hilang sendiri.
2-3 hari dia hilang wes.
Parah-parahnya 24 jam pertama biasanya.
Kalau kayak gitu ya kita.
Paling tinggal ngurangin beban dulu.
Selama masih sakit.
Tapi kalau misalnya kita udah bicara overtraining,
Itu kadang lebih lama.
Udah mulai ada cedera di situ.
cedera tuh kita bicaranya gak dua tiga hari doang
Kalau dia berat.
Sakitnya itu.
Dok ya.
masih terapi segala macem
Mesti terapi segala macam.
Kalau sakitnya cuma yang tadi ku bilang.
Ya berarti kita memang.
Nggak kaget lah.
Gitu tadi badannya.
Dan tinggal disesuaikan.
tapi aku mau ngingetin nih mbak
Aku pengen mengingatkan bahwa.
Kalau kita berolahraga.
Mau baru mulai sekalipun.
Dongs tidak selalu harus ada.
Banyak karena gini.
Kayaknya kesannya kalau nggak sakit.
Harus lebih keras lagi.
Gitu mikirnya, Dok.
Makanya kalau misalnya kayak gitu.
Nanti orang habis latihan tuh.
Terus ditabok-tabokin badan sendiri gitu.
Jadi intinya adalah.
Kalau kita kena DOMS.
Itu artinya kita
Memberikan tubuh kita.
Porsi yang agak.
bukan berlebihan ya
Agak sedikit tinggi.
Kebiasaan badannya dia.
Tapi bukan berarti.
Kalau kita memberikan dosis.
Yang nggak bikin DOMS.
Itu nggak berefek.
Terutama pada pasien-pasien yang berisiko gitu ya.
Itu kita bagaimana caranya?
Untuk meminimalisir sekali.
Kemungkinan munculnya DOMS tadi.
karena ini balik lagi
Kenali diri.
Gimana kondisi tubuhnya.
Jangan overtraining.
Ya paham aja.
Ya dok ya berarti.
karena banyak banget orang tadi
Mikir gitu, Mbak Mei.
Nggak ada yang sakit-sakit sih.
Nggak ada yang nyeri-nyeri.
Berarti kurang kali ya.
Banyak banget tadi.
orang orang yang memang dia
Memulai dengan slow.
Nggak dikejar target juga.
Mungkin dia nggak akan ngerasain DOMS.
Nggak usah dicari-cari sakitnya.
Udah banyak kesakitan-kesakitan.
Di bidang lainnya.
Jadi nggak usah dicari-cari.
udah berolahraga ya
Tapi kalau ngomongin sepeda.
Tapi kalau sesuai tema nih.
Ini kan ada kaitannya juga sama berbagai macam jenis sepeda yang ada.
Meskipun sekarang mungkin yang lagi hype banget adalah Sally ya dok ya.
Tapi pasti sebenarnya bentuk sepeda, jenis sepeda itu juga harus kita sesuaikan dengan.
Kondisi kita nggak sih, Dok?
Maksudnya selain kondisi keuangan ya.
Tapi kondisi tubuh gitu, misalnya kalau berat badannya seberapa.
Itu cocoknya sepeda lipat misalnya yang rodanya berapa gitu.
Itu tuh ngaruh nggak sih, Dok?
Kalau jenis sepeda tadi Mbak ngebaginya jadi seli misalnya, terus kemudian jadi sepeda.
Road sama sepeda gunung.
Itu yang banyak kan tiga itu sekarang nih.
Yang ketiga sekarang lipat, gunung sama road gitu kan.
Itu sebenarnya lebih ke arah itu sepeda mau dipakai buat apa? Ya.
Kalau di MTB dia lebih ke arah kalau kita suka off road misalnya.
Kita main-main di pegunungan gitu kan.
Itu kita mainnya sepeda MTB namanya, sepeda gunung.
Tapi kalau kita bicara memang kita mau yang kecepatan.
Lincah gitu kan.
Dan bagus di aspal.
Anak Gaspol.
Itu kita mainnya road.
Nah, kalau Sally itu biasanya awalnya nih orang.
Awalnya sebelum kayak booming kayak sekarang.
Itu lebih karena orang-orang yang commute.
Yang naik kereta.
Yang naik KRL gitu kan.
Tapi sebenarnya gini.
Secara general itu adalah namanya bike fitting, Mbak.
Bagaimana kita bisa menyesuaikan tubuh kita.
Tinggi kita segala macam.
Sama ini setelan sepedanya.
Jadi bukan jenis sepedanya sebenarnya.
Tapi setelan sepedanya.
Gimana tuh, Dok, aturan-aturannya biar aman?
Biar tetap sehat tapi juga aman.
Jadi kalau kita bicara setelan sepeda.
Memang kita enaknya pakai gambar ya.
Saatnya aku praktekin nggak apa-apa ya.
aku bangun ya
Boleh, boleh, boleh. Contoh.
Nggak ada sepedanya nih dok ya.
Makanya kita bayangin aja deh.
Kalau misalnya kita bicara di tempat ininya.
Tempat.
tempat apa ya
Si barnya itu.
Bar stang sepedanya.
Nah, kita moving.
Sebisa mungkin kita.
Si bungkuknya itu.
Itu udah sekitar 45 derajat lah.
Oke, 45 derajat ya.
Jangan terlalu nunduk banget gitu kan.
Jangan terlalu tegak banget juga.
Jadi 45 derajat.
Habis itu biasanya.
Untuk bisa bikin kayak begitu.
Kita bikin saddle-nya itu agak lebih tinggi.
Itu dibikin.
jadi kita bisa bikin
Iya, dibanding stangnya.
Ini juga pedalnya tuh.
Tempat gowes genjotnya itu.
Gambar ini.
Aduh, saya juga.
Kalau kita bicaranya.
Sama naik apa dok?
Terus lanjutkan, dok.
Tapi susah, Mbak.
Waktu pedalnya itu dibikin di angkat.
Ini saya pedal nih.
Kan pedal muter ya, pedal muter kan?
Pedal muter. Nah,
ini yang sepedal nih
Di angka 3 arah
Dia pas kita taruh kaki kita di situ.
Itu posisi lutut kita itu harus tegak lurus sama pedalnya.
Tegak lurus sama pedal.
Kalau kita bicara ini sih.
Kurus ya.
Jangan kita terlalu begini nih.
Begini, pas jangan gini, tapi harus begini.
Begini. Emang gambar Jadi nggak boleh ya, dok ya?
Kerjain.
Maaf dok, ini kan.

ini kan buat
Viewers yang lagi hobi-hobinya gowes nih biar nggak cedera gitu kan, Dok. Itu tadi ya.
Karena pasti dampaknya kalau saya bisa nangkep, kalau untuk posisi dari stang dan juga saddle-nya itu ngaruhnya ke tulang punggung ya, Dok, ya.
Tadi yang lututnya terlalu maju ke depan, itu bisa ntar orang jadi sakit di paha atau lutut.
Karena terlalu berat dia stres di lututnya.
Jadi makanya kalau misalnya ngalamin mungkin lagi habis sepedahan terus ngerasa sakit-sakit, selain juga harus dicek apakah terlalu berlebihan durasinya.
Bisa cek juga udah bener belum tuh posisinya gitu ya, udah ergonomi belum gitu ya. Oke. Bahkan sebenarnya kalau mau lebih precise, Mbak, itu tuh ukuran frame sepeda itu tergantung tinggi.
Itu balik lagi, jangan sampai niatnya mau olahraga biar sehat, tapi malah justru menimbulkan cedera ya, Dok, ya. Iya, benar. Dok, ini.
Ada pertanyaan dari Diodea Gemilang Putra. Dia bilang, "Dok, apakah benar kalau pernapasan yang benar
Saat gowes itu membuat keringat kita semakin banyak keluarnya. Pernapasan yang benar apakah
Oke, gini, gini. Ngaruh nggak? Jadi kayak Jadi gini, Mbak, kalau kita bicara keringat itu aku mau sekali lagi.
Ingatkan bahwa keringat itu bukan kita ngomongin kalori, bukan kita ngomongin lemak, bukan juga.
Ngomongin pernapasan sebenarnya, kayaknya nggak terlalu nyambung. Gampangnya gini, keringat itu merupakan Nah, coba
Keringat itu merupakan sebuah mekanisme untuk melepas panas. Intinya kalau misalnya tubuh kita
Semakin panas, maka keringat semakin
Banyak. Apa yang bikin tubuh kita semakin panas? Kalau dari kita dari sisi
Latihannya ya mungkin semakin tinggi intensitasnya berarti makin panas dong tubuhnya kan. Makin.
Latihannya sendiri. Contoh, udara paling gampang. Kalau udaranya lagi lembab, lagi panas, ya keringetan.
Dan akhirnya keringatnya makin bercucuran.
Ya, terus contoh pakaian.
Banyak teman-teman, nah ini aku juga mau ingetin ya.
Ya, ini terlepas dari sepeda.
Latihan itu pakai.
Banyak orang yang emang.
Sengaja dia pakai jaket itu.
Untuk bikin.
Keringetan. Keringatnya makin banyak gitu, Dok.
Karena asumsinya adalah semakin banyak keringat.
Semakin banyak lemak yang terbakar gitu kayak tadi nih. Nah, itu yang
Pengen kita.
Lurusin tuh, Mbak.
Kenapa pengen kita lurusin?
Karena itu bengkok.
Kita lurusin. Artinya bahwa yang anggapan.
Orang itu makin keringetan.
Makin banyak lemak yang kebakar itu kurang lurus.
Artinya yang namanya keringetan itu dia.
Pure bener-bener kita ngebahas.
Seberapa gampang panas tubuh dilepas.
Semakin susah maka makin keringetan.
Jadi kalau dibicarain tadi soal napas.
Kayaknya nggak ada hubungannya setahu saya ya.
Maksudnya nggak ada direct influence. Gitu ya, sama.
Jadi kurang.
Sama halnya dengan itu tadi mengaitkan antara.
Semakin keringetan semakin banyak.
keluar atau kebakar lemaknya itu juga.
Kurang relevan ya, Dok, ya.

enggak enggak itu enggak
Mendingan pakai pakaian yang enak.
Keringatnya nggak banyak keluar.
Menyerap keringat gitu kan.
Tapi tadi kita bisa fokus sama
Tadi intensitas kita gitu.
Itulah yang akan menentukan berapa banyak kalorinya.
Berapa banyak lemak yang kepake.
Itu dari gimana kita geraknya gitu.
Oke, dok, ini juga ada pertanyaan nih terkait dengan sepeda.

Dok, kalau untuk sepeda lipat sendiri posisi yang benar gimana?
Sama ya dok ya dengan yang tadi dokter udah jelaskan berarti.
Kurang lebih sama.
Kita kan bicaranya kan tadi kan posisi gini.
Kalau sepeda lipat itu dia yang agak unik adalah.
Biasanya dia si tiang saddle-nya tuh agak tinggi.
Karena dia kan emang didesain dia si frame-nya kan pendek ya.
Diafragma kan dia ceper. Iya.
Nah, tapi sebenarnya kalau kita bicara posisi ya kurang lebih sama.
Gimana kita juga jangan sampai terlalu bungkuk. Ya.
Jangan sampai beku banget, jangan sampai tegak banget.
Terus jarak antara saddle sama pedal tadi yang aku bilang.
Yang aku peragain sampai naik-naik barusan ke atas.
Itu jangan terlalu dekat. Tegak lurus ya, Dok, ya.
Ya, jangan sampai kakinya itu begitu doang terlalu nekuk gitu loh.
Terlalu nakop, jadi akhirnya.
Akhirnya bikin tadi lututnya sakit, pahanya sakit gitu.
Dok, ini ada dari Michelle yang pertanyaannya menurutku juga penting nih, Dok.
Sebelum mulai gowes tuh kan harus pemanasan ya, Dok.
Nah, ini nih suka lupa nih kadang-kadang, Dok.
Nah, iya, jadi setiap
Setiap bentuk latihan fisik.
Apa pun itu, kita mau zumba, mau lari, sepedahan, apa pun itu segala macam.
Cuman gini, ini pertanyaan siapa tadi namanya?
Jadi aku mau sedikit.
Kalau kita bicara warming up, aku mau mengingatkan kembali.
Karena banyak juga yang masih agak-agak ketukar-tukar.
Ada beda antara warm up sama.
Banyak orang yang gini nih.
Oke, kita pemanasan dulu ya.
Kita pemanasan dulu ya. Oke, yuk. 1, 2, 3.
Itu bukan pemanasan.
Itu stretching namanya. Itu adalah
Kalau kita bicara pemanasan, kita mau memanaskan.
Sistem kardio dan pembuluh darah.
Kita mau melancarkan sirkulasi darah. Dengan cara?
Ke otot misalnya.
Dan juga memanasin apa biar jantungnya ready lah.
Nah, itu caranya gimana?
Kita melakukan pergerakan.
Mau dynamic stretching yang banyak bergerak gitu loh.
Model dynamic warm up maksudnya.
Yang banyak pergerakan-pergerakan begitu.
Supaya nadi kita jantungnya pelan-pelan naik.
Kemudian rentang geraknya sekalian juga terfasilitasi.
Tapi tadi bukan yang statis begitu modelnya.
Nah, kalau kita bicara mau safe, memang kita pilihnya yang barusan.
Yang warm up, yang kita menghangatkan.
Dan melancarkan sirkulasi.
Memaksimalkan ruang rentang gerak juga sekalian.
Dan itu memang butuh.
Kalau kita bicara itu butuh untuk sepedahan.
Mau lari, mau zumba, whatever, butuh.
Jadi jangan lupa, jangan ketinggalan.
Durasinya berapa lama tuh, Dok, antara
Antara pemanasan, kemudian inti dari olahraganya.
Sama pendinginan itu pembagiannya seperti apa, dok?
Biasanya kalau kita bikin warm up itu sekitar 5 sampai 10 menit lah.
dengan warm up lima sepuluh menit udah cukup
Menit udah cukup. Kemudian intinya.
karena kita tergantung programnya berapa lama kan
Kan orang-orang beda-beda dosisnya tadi.
Cooling down-nya 5 menit, 10 menit juga cukup.
Oke, tapi kalau untuk ngomongin selain itu nih dok.
Kalau ngomongin soal waktu, waktu goes gitu kan, Dok.
Ini ada dari Raji Maula yang dia mau tanya.
Sebenarnya gowes malam hari itu bagus nggak, Dok?
Ataukah lebih baik justru di pagi hari atau gimana, Dok?
Jadi kalau memilih nih, kita mau milih nih ya.
Sebenarnya yang paling best itu ya pagi-pagi sebenarnya.
Kenapa? Pertama, udara masih fresh ya kan.
Masih seger gitu kan, burung bercuit-cuit gitu kan.
Kayaknya enak gitu.
Yang kedua, efek yang kita dapat positif dari si olahraga.
Yaitu kayak perasaan seger, perasaan terang.
Ceria dan fokusnya juga bagus.
Itu bisa ngebantu kita untuk menjalani kerjaan kita sehari-hari.
Gitu kan. Misalnya Mbak Mei nih mau siaran gitu kan, mau.
Mau siangnya, misalnya siang-siang gitu ya, let's say.
Paginya olahraga itu siangnya kan jadi wow gitu.
Orang-orang pada kaget semua, itu kenapa?
Nah, itu jadi yang apa namanya bisa membantu kita untuk kerja sehari-hari.
Dok, gue ini berangkat kerja jam 5 pagi.
Karena rumah gue jauh banget sama tempat kerja gue gitu kan.
Mungkin lah gue mau latihan jam berapa, jam 3 subuh kan.
Nggak mungkin gitu kan.
Untuk orang-orang kayak gini, ya mau nggak mau.
Kita bisa bikin adalah malam lah.
Latihannya malam hari gitu.
Cuman pertama yang aku pengen ingetin adalah.
Kalau kita latihan malam, cari tempat yang aman.
Apalagi sekarang sepeda juga mulai banyak itu ya.
Kasus-kasus apa pembegalan apa segala macam.
Jadi dari segi safety kriminal, terus juga safety ini.
Kayak pencahayaan. Jangan sampai kita.
Apa namanya, tiba-tiba masuk got gitu kan, gara-gara nggak kelihatan ada got gitu kan.
Atau galian PLN gitu contoh misalnya nggak kelihatan.
Nah, itu yang memang kita mesti cari tempat yang terang.
Dan juga yang aman lah.
Terus kemudian juga gini Mbak Mei, ada satu teori yang lucu.
Eh, nggak lucu sih. Yang menarik lah.
Itu dikatakan, aku baca dari teman-teman BMKG.
Itu kalau malam hari itu di ketinggian manusia.
Di ketinggian kita, maksudnya ketinggian kita beraktivitas.
Itu polusinya bisa lebih tinggi.
Kenapa? Karena saat malam hari itu kan dingin udaranya.
Polutan sepanjang hari yang tadinya bersemayam di atas.
Karena dia dingin, dia turun di bawah.
Turun bawah sampai ke dekat permukaan kita.
Permukaan tanah.
Kecuali kalau teman-teman olahraganya di atas gedung.
Atau di atas helikopter gitu misalnya, jadi mungkin itu aman.
Tapi kalau lari atau sepedahannya dia di bawah ya takutnya.
Masih di jalan raya gitu kan, masih di.
Nah, jadi bisa dibilang coba cari tempat yang jauh dari traffic.
Yang kira-kira udaranya juga bagus ya, yang nggak banyak asap knalpot dan sebagainya.
Nah, yang ketiga, yang paling penting sebenarnya kalau menurutku yang paling jelas-jelas harus diperhatikan.
Jangan sampai olahraga itu ganggu jam tidur kita.
Jangan sampai gara-gara olahraga terus tidur jadi molor gitu.
Jangan sampai gara olahraga tidurnya jadi kurang.
Itu yang kita nggak mau. Dan mesti diingat, orang habis olahraga itu.
Saya sih nggak pernah yang lihat orang habis tidur, habis lari.
Langsung tidur gitu, nggak pernah.
Pasti paling enggak dia butuh waktu untuk pendinginan dulu.
Untuk tubuhnya itu.
Adem dulu, untuk keringatnya kering dulu orang bilang lah ya.
Kemudian nanti ada periode namanya afterburn, Mbak Mei.
Di mana udah beres latihan tapi masih tinggi nadinya.
Kemudian badannya masih anget gitu kan.
Nah, itu tuh pada beberapa orang itu bisa bikin susah tidur.
Dan ada penelitian juga yang bilang kalau.
Orang yang terlalu dempet jarak antara latihan dengan jam tidurnya itu.
Dia bisa mempengaruhi quality-nya.
Jadi meskipun kuantitinya nggak apa-apa, tapi Oh, oke.
Quality-nya bisa terpengaruh.
Dia disiplinnya jadi kurang karena dia terlalu dempet.
Sama latihan fisiknya.
Jadi intinya coba jarakin.
Jadi kalau bisa dijarakin.
Waktu idealnya berapa lama tuh, Dok?
Jarak antara workout sama waktu tidur.
Kalau aku biasa bikin 2 jam.
Jadi harapannya begitu kita beres 2 jam itu udah pulih lagi tuh.
Jantungnya sudah pulih nah kecepatannya.
Suhunya udah mulai reda, sudah mulai turun.
Dokter Dika, terima kasih banyak, Dok.
Tapi terakhir ini mau tanya nih dok.
Berarti bisa kita simpulkan.
Panduan aman berolahraga di masa pandemi ini sebenarnya gimana sih, Dok?
Dan bisa nanti dikaitin juga sama soal goesnya nih dok ya.
Yang dari tadi sebenarnya udah Dokter Dika sebutin juga.
Jadi kalau kita bicara
Kalau kita bicara olahraga secara umum dulu ya.
Yang pasti ingat.
Ada apa namanya statement yang menarik dari WHO juga bilang.
Yang namanya penggunaan masker sekalipun itu tidak bisa mengkompromikan jaga jarak.
Banyak orang yang ah.
Udah pakai masker ini terus akhirnya usul-usulan sama orang lain, jangan.
Meskipun pakai masker tetap jaga jarak.
Kemudian tadi hygiene ya juga tetap, apalagi untuk olahraga yang sifatnya banyak sentuhan tangan.
Itu mesti jaga hand hygiene karena itu juga bisa jadi media penularan.
Dan yang mungkin pengen aku sampaikan.
Tadi juga sebelumnya.
Jangan kalau kita mau keluar rumah ya.
Yang paling safe di rumah, yang paling safe di rumah.
Kalau mau keluar rumah.
Utamakan olahraga di dalam rumah ya, Dok, ya.
Utamakan di rumah.
Tapi kalau mau keluar.
Nggak usah rame-rame.
Kalau emang misalnya takut.
Ya, nggak usah banyak.
Berdua, bertiga masih oke.
Mungkin aku mau nyampe juga ke teman-teman yang sepeda nih.
Tadi selain tadi kita bilang rombongan jangan gede-gede amat gitu.
sekarang kalau jadi komedian juga maksimal berapa
Juga maksimal batasnya cuma 5 ya, Dok, ya? Iya.
Aku juga ini 5 aja.
Nah, tapi yang pengen aku tambahin lagi.
Khusus untuk bersepeda terutama ya.
Selain tadi kita bisa jaga jarak.
Kemudian pakai masker.
Kalau emang kita mau ke tempat yang rame.
Ya, jangan dibiasakan.
Tapi lebih baik.
Datang, latihan, bubar.
Pulang ke rumah masing-masing.
Nongkrongnya lewat itu aja.
Lewat Zoom aja lebih aman.
Karena Zoom tidak menyebarkan.
karena zoom tidak menyebabkan perang
Sekarang?
karena zoom tidak menyebabkan perang
Itulah yang bisa.
Kita harapkan memotong rantai corona kita gitu.
Ya, karena gimana pun juga ini angka positifnya masih cukup tinggi.
Kemudian juga kalau kita lihat justru.
Takut gitu ya, makin mulai abai.
Dan jangan sampai itu terjadi ya, dok.
Cara kita untuk saling jaga satu sama lain.
Yoi, aduh kok jadi adem ya dengernya ya.
Ini juga kan cara kita berterima kasih nih sama rekan-rekannya.
Dokter Dika dan juga rekan rekannya selalu ada di garda terdepan nih dok.
Menghadapi virus ini?
Baik, terima kasih banyak Dokter Dika udah mau sharing-sharing lagi.
Jangan bosan-bosan untuk sharing sama kami ya dok ya.
Dan juga terima kasih terus buat konten-kontennya Dokter Dika yang kreatif. Enggak dong.
Pokoknya pasti bisa mencerahkan.
Yang galau-galau mendapatkan segala macam informasi.
Terima kasih Masih banyak yang tanya.
Tadi aman nggak sepedahan atau olahraga pakai masker?
Terus gimana tata caranya.
Di feednya CNN Indonesia.
Karena nanti akan aku upload di sana.
Dan juga bisa cek-cek nih di.
Apa feednya dari Dokter Dika, Instagramnya juga dari Dokter Dika.
Karena setiap harinya banyak konten-konten yang informatif yang
ya terima kasih banyak
Very much.
Terima kasih. Terima kasih banyak Dokter Dika sekali lagi.
Sehat selalu.
Bapak dengan senang hati.
Ya, thank you, sehat selalu buat semuanya ya.
Siap, terima kasih, Dok.
Jadi walaupun goes, tapi harus tetap aman dan sehat ya dok ya.
Terima kasih, Dok. Selamat sore.
Thank you ya.
Sore, bye semuanya. Selamat bertugas kembali. Terima kasih. Bye.
Nah, itu tadi obrolan kita sama Dokter Dika.
Udah ngebahas soal.
Gimana sih sebenarnya panduan aman berolahraga.
Terutama buat teman-teman yang sekarang mungkin lagi.
Seneng-senengnya nih buat goes, buat sepedahan.
Entah itu mungkin awalnya rencananya untuk ikut hype aja.
Tapi ternyata kalau kita melakukannya dengan.
Porsi yang sesuai.
Waktu yang pas gitu, itu juga bakal bermanfaat untuk kesehatan ya.
balik lagi harus di fokusin nih tujuannya apa

Jangan sampai tujuannya cuma buat eksis aja, buat konten aja.
Tapi juga harus dipikirin bahwa tujuannya adalah.
Untuk menjaga kesehatan kita, terutama di masa pandemi seperti ini.
Terima kasih banyak sekali lagi yang udah nonton dari tadi.
Udah ngasih pertanyaan juga.
Nanti akan saya taruh di feed.
Ini obrolan kita dengan Dokter Dika tadi.
Dan buat besok.
Chatroom masih akan kembali.
Tapi nggak di akun ini, akan ada di akun.
Temanya apa bisa langsung dicek juga.
Nanti ya.
Karena akan ada surprise nih ya.
Akan dibawakan oleh rekan saya Rizky Harisnanda.
Terima kasih semuanya udah nonton.
Dan semoga informasinya bermanfaat.